Yang mengirimkan proposalnya saya.
Yang menandatanganinya saya.
Yang jadi ketua pembangunan saya.
Kalau saya juga yang bikin proposalnya.
Kalian teh tidak dapat pahala.
Gak mau. Nggak mau, Pak Ustadz.
Biar saya aja yang buat, Pak Ustadz.
Saya aja, Pak Ustadz. Nanti saya.
Kang Idoi teh apa sih?
Ini teh susu seger, Kang Idoi.
Suha masih ngamuk-ngamuk?
Masih, Pak Ustadz.
Tadinya sama Aceng.
Itu yang punya warung.
Harus setia sama istri.
Yang dikejar itu ilmu dan kebaikan yang berbuah pahala.
Mengejar perempuan mah.
Tidak ada habisnya.

Mau buat apa, Kang?
Akang teh mau bikin gerobak dagangan.
Akang ngojek aja teh gak bisa ngidupin Neng.
Apalagi dari cilok, Akang.
Yang penting mah Neng sama Denny bisa makan 3 kali sehari.
Bisa beli pakaian.
Bisa bayar sekolahnya Denny.
Itu urusan Akang.
Sugar, sugar, susu.
Mau susu, Kang?
Kamu tuh masih kecil, kenapa menawarkan itu?
Susu seger, diminum langsung buger.
Mau beli, Kang.
Tidak, terima kasih.
Ih, Kang Akum, ini teh bagus buat kesehatan.
Ih, nanti ya kalau minum ini badan teh jadi buger.
Semua persoalan teh cepat selesai.
Persoalan rumah tangga.
Mau persoalan rumah tangga, persoalan kantor, itu mah sama aja.
Makanya minum seger dulu, Kang Akum.
Kalau badan buger, persoalan teh cepet selesai.
Terus beli yang banyak kirimin ke Cesi.
Saya sedang ada di rumah.
Ih, apalagi ada di rumah atuh.
Pasti senang beli yang banyak dijadiin hadiah buat Ceu.
Kang Akum jangan marahin cucu atuh.
Kalau Kang Akum nggak mau beli juga nggak apa-apa.
Maaf, tidak sengaja.
Pak.
Orang-orang di sini teh pada kenapa ya?
Kampung Sensi Desa baper gitu.
f altura suara buzut setengah jutaan

beli lagi dayon ya
bebe kece sehari
Bikin proposal itu gimana caranya, Pak Ustadz?
Yang mengirimkan proposalnya saya.
Yang menandatanganinya saya.
Yang jadi ketua pembangunan saya.
Kalau saya juga yang bikin proposalnya, kalian teh tidak dapat pahala.
Nggak mau, Pak Ustadz.
Biar saya aja yang buat, Pak Ustadz.
Saya aja, Pak Ustadz.
Nanti biar dia yang menyampaikan kepada semua teman-temannya di Timur Tengah sana.
Ngasih tahu kalau musola ini mau dibangun.
Begitu kan, Pak Ustadz?
Saya juga tahu Sunakim.
Lebih cepat, lebih baik.
Tadi bilangnya nggak tahu.
Biar saya antar, Pak Ustadz.
Caruk kamu.
Jualan.
Ce.
gak usah cuk
Usah, Ce.
Soalnya tuh belum ada yang laku.
Mams, kenapa sih nggak sekalian aja ditulisin batas umurnya di situ?
Gak usah, biar semua orang bisa daftar.
Jadi semua orang bisa punya kesempatan.
Punya kesempatan buat jadi asisten mama.
Tapi nanti kalau yang daftar nenek-nenek atau orang udah tua gimana?
Ya nggak apa-apa asalkan bagus.
Eh, jangan sampai kesempatan orang itu hilang gara-gara usia.
Ih, berarti Tuti punya kesempatan dong buat pergi ke Korea.
Nanti di Korea aku tuh bisa ketemu sama kembaran-kembarannya aku.
Ada Yona SNSD, terus ada Susi Miss A, terus ada calon mantunya Mama juga.
mama udah bilang enggak
Udah bilang enggak, sekali mama bilang enggak, tetep enggak.
Mams, tapi kan kalau misalnya Tuti di sini Tuti nggak tahu harus ngapain.
Ya bisa bantu-bantu mama di rumah.
Bakat orang tuh beda-beda.
Mungkin mama tuh emang udah ditakdirin buat jadi calo.
Tapi kalau aku tuh bener-bener harus banget pergi ke Korea.
Batunya hilang, gajahnya datang. Aku Eh, denger ya.
Mama itu bukan calo.
Mama itu agent.
Jangan sampai ya kamu ngomong sama orang-orang di sini kalau kamu mau keluar negeri.
Mama bisa diremehin sama orang-orang.
Masa anak orang mama suruh pergi ke luar negeri sementara anak sendiri nggak boleh?